Anda bisa bermain gamelan hanya dengan bayangan.
Mahasiswa Surabaya menciptakan aplikasi berbasis sensor gerak.
Yang memungkinkan kita memainkan alat musik secara virtual.
Ya, tak hanya itu, teknologi ini juga bisa membantu penderita stroke.
Untuk melatih gerakan tubuhnya.
Dengan perlahan, Julia mengikuti gerakan di monitor.
Dengan teknologi Kinect, gerakan bisa ditangkap oleh sensor.
Dan diterjemahkan di monitor.
Aplikasi ini dibuat oleh mahasiswi jurusan teknologi game.
Politeknik Elektronika Negeri Surabaya.
Aplikasi ini bisa mengukur setiap gerakan tubuh.
Sehingga bisa digunakan untuk latihan gerak penderita stroke.
Penderita stroke bisa mendapat petunjuk visual.
Mengenai gerakan yang harus ia lakukan.
Dan di akhir latihan, penderita bisa mengetahui hasil latihannya.
Sudah diujikan ke 10 penderita pasca stroke.
Terus komentar dari mereka sih.
Bisa meningkatkan motivasi dalam latihan terapi gerak.
Dengan adanya aplikasi ini. Iya.
Prinsipnya dari gerak ditangkap oleh sensor.
Nah, dari sensor itu dipindah menjadi kode-kode.
Nah, dari kode-kode inilah yang nanti diterjemahkan menjadi.
Hal yang sesuai kebutuhan.
Misalkan untuk gerakan tarian, untuk gerakan musik.
Bahkan untuk gerakan terapi gerakan.
Aplikasi.
Ini juga bisa membantu Anda bermain musik tanpa alat.
Kali ini yang dipilih adalah alat musik gamelan bonang.
Sensor gerakan bisa diolah aplikasi menjadi kode yang bisa mengolah suara.
Dengan cara tersebut, aplikasi turut membantu pelestarian musik daerah.
Dengan teknologi ini itu memungkinkan anak-anak.
Untuk tertarik dalam mempelajari alat musik ini.
Jadi menggunakan sensor gerak itu mungkin anak-anak lebih.
Terasa bermain itu, bermain gamelan lebih menyenangkan.
Pemain tinggal menggerakkan tangan mengikuti kode warna yang berubah-berubah.
Kalau saya yang main, nadanya jadi nggak beraturan ya.
Jadi memang sepertinya memang perlu adaptasi.
Mungkin kalau sudah sering main ini jadi biasa.
Namun meskipun di sini ada petunjuknya.
Misalnya dengan warna yang menyala itu harus ditekan.
Ada petunjuknya, namun sama seperti bermain alat musik langsung.
Tidak hanya masalah gerakan, namun juga kita harus memiliki feeling.
Ini nadanya harus disesuaikan.
Jadi tetap nggak hanya pencet-pencet aja.
Tapi tetap aja gak beraturan saya.
Aplikasi ini dikembangkan selama 1 tahun sebagai tugas akhir.